Kok bisa ya dompet gue jatuh?
Jatuh ke mana ya?
Akhirnya datang juga.
Aku dari tadi nungguin kamu tau gak?
Gak ada apa-apa di rumah ini, Bi.
Jadi nabrak siapa? Nggak mungkin.
Kayak ada makhluk kasat mata, Tuan.
Berarti Bibi bisa masakan nih.
Ini karena mati lampu.
Gak ada apa-apa kok.
Tadi kan saya nggak sengaja.
Ya ampun, Bi.
Pakai takut gitu segala. Kan.
Tangan saya kok jadi dingin, Tuan.
Aduh, beneran, Tuan.
Tuhan kok gak percayaan sih?
Bi, apaan sih, Bi? Gak ada apa-apa, Bi.
Ini perasaan bibi aja karena mati lampu.
Nyalain sikringnya.
Saya nggak berani, Tuan.
Saya nggak berani, Tuan.
Beneran Tuan, saya takut Tuan.
Ya Allah, Bi.
Udah deh, biar saya aja nih naikin deh.
Ya, ditinggal sendiri dong.
Ya udah, kamu boleh ikut.
Tapi asal kamu jangan nabrak saya ya.
Beneran loh, Tuan.
Saya benar-benar takut.
Asli, Tuan, ndak palsu.
Gemeteran begini, Tuan.
Tapi jangan deket-deket.
Si keringnya turun.
Udah nyala nih.
Kok jatuh sendiri, Tuan?
Figura jatuh sendiri.
Kan pintunya dibuka tutup buka tutup.
Terus ada angin masuk.
Awalnya dia miring, lama-lama dia jatuh.
Kan pakunya kuat banget.
Tua, udah kokoh.
Masa bisa jatuh?
Kayaknya Bibi kebanyakan nonton film horor.
Ya, nggak ada apa-apa kok. Saya nggak percaya namanya hantu.
Kayaknya di sini ada makhluk yang kasat mata.
Rumah ini angker.
Saya takut, Tuan.
Saya mau minta berhenti kerja aja, Tuan.
Jangan ngada-ngada nih, nggak ada hantu di rumah ini.
Ya, saya nggak percaya namanya hantu.
Nggak usah mikirin yang enggak-enggak, jangan parno kayak gitu.
Gara-gara mati lampu jadi parno.
Sekarang mendingan kamu ngeliatin Arsila sana.
Mungkin Arsila minta susu kali. Ya?
Tuan, temenin Tuan.
Kok jadi ikutan merinding ya?
Kayaknya nih semenjak aku ada di sini.
Kayak aku buat kekacauan deh.
Dan bikin takut orang.
Ya udah deh, aku keluar. Dah, Om. Kok bisa ya dompet